nama yang berapa ini
Beginilah detik-detik kepanikan warga saat angin puting beliung menerpa kawasan permukiman di Desa Penanggal,
Lumajang, Jawa Timur.
Video yang direkam warga menggunakan kamera ponsel itu memperlihatkan material atap rumah luluh lantak.
Berterbangan ke udara.
Kejadian itu bermula saat kawasan tersebut diselimuti awan gelap tebal.
Terdengar suara gemuruh angin dan tak lama kemudian, angin pun meluluh lantahkan atap rumah warga.
Warga sekitar pun panik dan ketakutan.
Tim reaksi cepat Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Lumajang.
Yang mendapatkan laporan dari masyarakat langsung melakukan pemantauan ke lokasi.
Selain Desa Penanggal Kecamatan Candipuro,
Angin puting beliung juga menerjang Desa Sukorejo, Kecamatan Pasrujambe, Lumajang.
Puluhan rumah warga mengalami kerusakan akibat angin puting beliung ini.
Dapat laporan dari pihak desa bahwasannya ada sekitar 18 rumah yang terdampak.
Untuk selanjutnya kita masih menunggu arahan lagi ya, Mas.
Untuk sementara kita hanya proses pendataan awal.
Meski tidak ada korban jiwa,
Namun akibat peristiwa ini para korban ditaksir mengalami kerugian hingga puluhan juta rupiah.
Sementara fenomena alam puting beliung air atau biasa disebut waterspout.
Terjadi di pantai.
Kenjeran, Surabaya, Jawa Timur.
Angin kencang membentuk pusaran.
Membumbung tinggi ke angkasa ini.
Terekam oleh warga nelayan sekitar.
Menurut BMKG Surabaya,
Fenomena ini terjadi karena awan cumulonimbus.
yang menyebabkan angin kencang.
Fenomena tersebut dinamakan water spout.
Yang berasal dari awan cumulonimbus.
Awan cumulonimbus sendiri itu
Dan puting beliung.
Kalau di daratan.
Dinamakan puting beliung.
Tetapi kalau di darat, di lautan.
Dinamakan water sport.
Potensi water spout ini terjadi karena musim hujan yang Kejadian sore ini, bos.
Akhir-akhir ini memicu curah hujan tinggi. Semoga tidak ada apa-apa.
Nelayan yang hendak melaut pun diimbau.
Waspada akan awan gelap yang dapat menimbulkan angin dan petir.
Tim Liputan CNN.